Kalau lo nurut sama gue, lo selamat.
Gue udah tobat.
Gue udah gak mau lagi jadi pengkhianat.
Jangan pernah main-main sama Alex dan Black Cobra.
No, makasih ya lo udah nganterin gue sampai rumah.
Yaudah kalau gitu mending sekarang lo cepetan pulang deh.
Kan udah malam.
Gak enak juga kan.
Ya, gue takutnya lo ada apa-apa di jalan kan.
Mending lo istirahat ya.
Gue masuk ya.
Tunggu dulu, Ray.
Ada yang perlu gue omongin sama lo.
duduk aja ya
Mondi itu gak bohongin lo kok.
Yang dikasih ke Bella itu bukan dari Mondi.
Tapi itu dari gue.
Tapi gue pakai nama Mondi.
Gue agak kaget sih ya denger lo ngomong kayak gini.
Tunggu dulu, Ray.
Gue bukan ngelakuin ini semua untuk ngejahatin Mondi.
Tapi ini semua semata-mata demi Bella.
Raya, karena gue tahu.
Bella tuh jatuh cinta mati sama Mondi.
Makanya gue mikir kalau mungkin dengan cara itu.
Itu bisa membangkitkan semangatnya Bella untuk bisa cepat sembuh.
Sama Mondi, Mondi tuh gak salah apa-apa.
Ini semua ulah gue tau gue yang salah.
Dan gue juga tahu kalau soal makanan tadi itu.
Itu pasti bukan dari Mondi juga.
Itu pasti ulah mamanya Bella.
Ya mungkin aja mamanya Bella yang ngerebut makanan itu dari Mondi.
Karena salah paham.
Gue tahu sendiri kok mamanya Bella kayak gimana.
Mondi pasti salah paham.
Gue janji ini bakal terakhir kali.
Lain kali gue gak bakal mengatasnamakan Mondi.
Lo gak usah khawatir, Ray.
Gue akan cari cara lain untuk bisa semangatin Bella lagi.
Tanpa mengatasnamakan Mondi.
Lo mau kan bantuin gue?
Lo mau kan sampein permintaan maaf gue ke Mondi?
Thank you, Ray.
Ini lagi ini.
Aduh, hade pisan eh.
Pikir-pikir ya.
Biasanya tiga, ini sekarang dua.
Nggak ada si Sardung.
Kerasa banget ya.
Mana sih Abah?
Pergi, pergi terus.
Bingung atuh eh.
Yang mana tuh yang ini?
Itu si Neng, Wak.
Kamu lihat si Gino mukanya kayak ada sesuatu ya.
Wah, iya ada masalah ini.
Kamu lihat, mukana kayak abis kejamret 100 juta.
Wah, benar Wak.
Tragis gitu.
Gue harus kasih kabar dia.
Kasian dia udah nungguin gue udah lama.
Gue kayak gak bisa datang ke sana deh, Boy.
Ini aja gue bangun susah banget, boy.
Perut gue sakit, Boy.
Lo di mana sekarang?
Gue di Jalan Utara deket SD Bukit.
Posisinya dekat jalan buntu, Boy.
Oke, lo tunggu di sana ya.
Gue ke sana sekarang.
padahal gue abis ke rumah
Rumah dia.
Kasih tahu dia dengan baik baik.
Yo.
Sendirian.
Buat apa gue takut dah?
Gue datang sini juga untuk damai.
Asal kalian semua tahu ya.
Gue udah tau.
Siapa orang-orang yang udah bikin Ian masuk rumah sakit.
Kalau gue dendam.
Bisa aja gue habisin semua.
Kalian hentiin semua serangan ini.
Lo bilang dengan tidak berantem.
Itu bisa menyelesaikan semua masalah.
Gak usah lah, Mon.
Lu udah gangguin Bella.
Udah deketin Bella.
Lu nyari masalah, Mon.
Ini gue ingetin ke lo terakhir kalinya ya.
Gue sama Bella gak ada apa-apa.
Dan gue juga gak suka sama dia.
Tapi waktu itu gue pernah nolongin dia.
Dan dia minta.
Gue jadi teman dia.
Karena di Jakarta ini dia gak punya teman siapa-siapa.
Terus gue harus nolak gitu kalau permintaan dia cuma untuk jadi teman.
Gue gak tahu.
Dia juga gangguin Bella kan?
gue juga gak ada apa apa